Nah, tebak saya ada di mana?
Nah, bagi Anda yang ingin berlibur, kali ini saya akan mengajak Anda untuk berwisata di salah satu objek wisata di kota Solo, Solo Safari.
Penasaran seperti apa dan ada apa aja di sini? Ikuti saya.
Bermain dengan burung, bermain dengan walabi, bahkan bisa memberi makan gajah lebih dekat menjadi daya tarik dan sensasi berwisata di Safari Solo.
Para pengunjung mengaku antusias melihat satwa dan pemandangan yang asri.
Solo Safari sejauh ini sih bersih, oke, tempat makannya juga oke, kebersihan toiletnya oke. Animal show.
Karena animal show-nya kan ada otter, ada elephant, jadi anakku pengen lihat elephant show-nya, jadi dia pengen ke sini.
General Manager Solo Safari Sinta Aditya mengatakan, lonjakan jumlah pengunjung naik 2 hingga 3 kali lipat dari hari biasa atau bukan di musim liburan.
Konsep safari yang ini memang walking zoo dan memang beda dari safari yang lain. Kenapa?
Karena ini ada di tengah kota dan aksesnya masih lebih mudah.
Jadi kita bisa pesan GoCar, terus bisa langsung sampai ke Solo Safari.
Untuk tiket masuk di musim Lebaran ini sebesar Rp75.000 untuk reguler dan Rp110.000 untuk premium.
Dan dibuka mulai pukul 8 pagi hingga setengah 5 sore.
Selain itu, yang menarik Anda bisa melihat singa lebih dekat sambil mencicipi makanan.
Nah, habis capek keliling, waktunya saya makan.
Nah, di sini menariknya kita makan bisa sambil ditemenin singa. Nova Nayantaka, Fadil Jalan, Solo, Jawa Tengah.